Ya, semoga aja Bu Nawang ngerti sama pengorbanan Pak Bos dan mau nerima cintanya Pak Bos lagi.
Bu Nawang, putri-putri kita kan sudah merestui kita.
Gimana kalau kita meresmikan saja hubungan kita?
Saya jadi nggak tenang, Pak.
Saya mikirin terus masalah ini.
Yang ada saya tuh mau tanya sama Lydia langsung.
Jangan, Bu Nawang, take it easy.
Jangan sampai ini terbongkar.
Sebentar lagi ini semua akan terbongkar, saya janji.
Saya pasti kecewa kalau ternyata Lydia itu benar terlibat sama masalah ini, Pak.
Karena saya nggak ngerti gimana dia bisa manfaatin kesedihan saya saat itu, Pak.
saya pasti akan menang
Seandainya aja saat itu saya nggak serahin semua aset Mas Jaka ke dia.
Mungkin Putri gak akan menderita seperti sekarang.
Bu Nawang tenang aja.
Hidupnya Putri tidak akan menderita karena ada saya.
Saya akan tanggung jawab sepenuhnya.
jangan lupa lah
Sampai mau ngorbanin waktunya demi
Jadi kesempatan Pak Bos bisa sering ketemu.
Sama Bu Nawang dan.
Nawang jadi.
Gagal pindah ke Surabaya. Ya, semoga.
Sama pengorbanan Pak Bos dan mau nerima cintanya Pak Bos lagi. Amin, amin, amin, amin.
Putri-putri kita kan sudah merestui kita. Gimana kalau kita meresmikan saja hubungan kita?
Bu Nawang, putri-putri kita kan sudah merestui kita. Gimana kalau kita meresmikan saja?
Maaf ya Pak Remon. Saya nggak bermaksud membuat Pak Remon tersinggung.
Tapi jujur untuk saat ini, saya mau fokus untuk masalah Mas Jaka.
Gak apa-apa, Bu Nawang. Saya akan menunggu Bu Nawang sampai kapan pun.
Makasih, Pak Remon. Saya yang makasih, Bu Nawang. Saya berterima kasih.
Sama Tuhan karena sudah dipertemukan sama perempuan secantik Bu Nawang.
Saya terima kasih karena Pak.
Juga selama ini Pak Raymond juga mau ngebantuin saya.
Makasih ya, Pak.
Bi, Den Rizky itu di mana?
Tadi saya nungguin di kamar.
Katanya Rizky mau terima telepon dulu.
Tapi dia nggak balik-balik ke kamar.
Den Rizky ada di balkon atas, Bu.
Saya mohon Ibu jangan temuin Den Rizky dulu.
Kayaknya Den Rizky lagi banyak pikiran.
Gak mau diganggu.
Untung aja Non Naominya mau, Bu.
Saya jadi nggak enak, Bu.
Butuh ketenangan, Bu.
Gak mau diganggu.
Ibu nurutin saya dulu ya.
Saya takut, Bu.
Nanti Den Rizky.
Dia pergi lagi dari rumah.
Ya udah nanti Bibi liatin aja.
Kalau Den Rizky udah lebih tenangan.
Kasih tahu saya ya.
Kenapa masalah hidupku sekarang jadi begitu berat?
Pak Raymond membuka lagi masalah yang kupikir sudah selesai.
Tapi Alex malah terkesan gak peduli.
Ditambah dengan Rizky yang mau pergi jauh.
Bagaimana kalau sampai Rizky tahu kalau ternyata aku dan Alex lah yang udah membuat Pak Jaka meninggal?
Dan mengambil seluruh hartanya.
Ini seperti mimpi buruk buat aku.
Saya nggak bersalah.
Tolong dengerin saya dulu.
Dengerin alasan saya.
Tolong bukain pintunya.
Digepuk, Mbak.
Tolong dengerin saya.
Saya nggak bersalah.
Saya mau keluar dari sini.
Saya nggak bersalah.
Berisik banget sih lo.
Bisa deh, Mas.
Ganggu gue aja lo.
Gua bilang duduk, duduk.
Mama mau keluar dari sini.
mbak mbak gak salah

Kamu harus percaya sama Mama.
Rizky, jangan tinggalin Mama.
Mama kenapa, Ma?
Ma, ayo sini. Sekarang.
Duduk dulu ya, Ma.
Mama juga dingin banget.
Mama cerita ke aku.
Sebenarnya ada apa sih, Ma?
Aku gak mungkin cerita ke Rizky soal permasalahan yang sedang aku hadapin saat ini.
Karena aku yakin Rizky pasti akan kecewa.
Sampai pindah kuliah ke London. Maafin aku.
Jadi sedih karena keputusanku buat pergi dari sini. Aku benar-benar takut.